MUI menetapkan fatwa haram pada vaksin Covovax buatan India.
Karena pada tahapan produksi vaksin Covovax ditemukan penggunaan enzim dari pankreas babi.
Saat ini memang ada vaksin haram yang diperbolehkan karena keadaan darurat.
Namun saat ini ada vaksin halal yang memadai dalam rangka mendukung vaksinasi.
Dan juga mempercepat herd immunity.
Ketua Bidang Fatwa Majelis Ulama Indonesia, Asrorun Niam Soleh.
Menjelaskan MUI menetapkan fatwa haram karena pada tahapan produksi vaksin Covovax.
Ditemukan pemanfaatan enzim dari pankreas babi.
Ia mengimbau masyarakat Muslim untuk tidak menggunakan vaksin tersebut.
Vaksin COVID yang diproduksi oleh Serum Institute of India ini.
Di dalam proses produksinya ada pemanfaatan enzim dari pankreas babi ya sebagai bahan penolongnya.
Atas dasar kesimpulan itu.
Majelis Ulama Indonesia menetapkan fatwa nomor 10.
Yang salah satunya menegaskan bahwa vaksin yang diproduksi oleh SI ini hukumnya haram.